Inilah keramaian prosesi budaya dalam rangka memperingati 617 tahun kedatangan Laksamana Cheng Ho ke Indonesia, khususnya di kota Semarang.
Ribuan umat klenteng dari beberapa daerah di Jawa Tengah ikut serta menggelar proses budaya yang diisi.
Dengan arak-arakan dari Klenteng Sampokong menuju Klenteng Taika Xie di kawasan Gang Lombok Pecinan, Semarang.
Masing-masing kelenteng turut menyertakan arca atau patung Sampo Taicien yang merupakan nama lain dari Cheng Ho untuk diarak.
Dengan tapak tilas ya berharap bisa meneladani watak sikap dan dari ketokohan beliau.
Kirapnya ini juga menjadi salah satu daya tarik.
Karena kita Cheng Ho ini mungkin ya Cheng Ho itu adalah Semarang, Semarang itu adalah Cheng Ho itu.
Arak-arakan juga diisi dengan atraksi mistis dari Singkawang di mana beberapa umat unjuk kekuatan kebal tubuh akan senjata tajam.
Lihat saja aksi tusuk mulut ala debus ini yang dilakukan oleh umat yang ahli.
Aksi ini tentu saja mengundang perhatian sejumlah warga yang menyaksikan.
Kita untuk memeriahkan, kedua kita.
Biar ritual kita tolak bala, biar kita berkati lah.
Oleh pemerintah Kota Semarang, peringatan kedatangan Laksamana Cheng Ho menjadi agenda wisata tahunan yang dapat mendatangkan wisatawan lokal dan mancanegara.
Menjadi satu-satunya kalender event nasional atau Kota Semarang.
Harapan kita akan semakin maju dan semakin hebat.
Kita mencoba kegiatan apa yang ada di Kota Semarang, kita gandengkan dengan kegiatan Cheng Ho ini.
Jadi kita berharap tidak hanya sampai sini, ke depan akan menjadi informasi baik.
Apa yang harus kita siapkan lagi, inovasi terbaru apa, sehingga nanti Kota Semarang ini khususnya Cengho ini menjadi satu event yang lebih hebat dan lebih bagus lagi ke depan.
Cheng Ho merupakan tokoh besar Tiongkok yang dikenal sebagai Panglima Perang.
Dalam menjalankan misi dagang, Cheng Ho masuk ke beberapa negara di Asia seperti Indonesia, Malaysia, dan Singapura.
Semarang sendiri menjadi salah satu perairan yang disinggahi.
Cheng Ho, di mana dibuktikan dengan beberapa petilasan seperti yang terdapat di Klenteng Sampokong.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.